Ya, pemerintah melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika terus berupaya untuk mempercepat penerapan siaran televisi dengan berbasis digital.
Migrasi ke TV digital diyakini memberikan manfaat tidak hanya bagi industri broadcasting atau penyiaran,
Namun juga bagi masyarakat. Berkaca dari sejumlah negara tetangga di Asia Tenggara.
Indonesia sebetulnya terbilang tertinggal untuk migrasi ke era TV digital.
Mengapa kita penting untuk segera melakukan digitalisasi penyiaran dan bagaimana pula dengan payung hukumnya?
Kita akan bahas malam hari ini dengan tiga narasumber.
Satu di antaranya adalah Pak Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Ada Pak Johnny G Plate yang sudah hadir malam hari di studio.
Langsung selamat malam Pak Johnny G Plate, Pak Menteri, apa kabar Pak?
Kabar baik, selamat malam Reinhard. Selamat malam juga untuk seluruh pemirsanya CNN. Iya.
Pak Menteri tetap menggunakan masker untuk menunjukkan kepada kita semua bahwa kita tengah pandemi dan harus tetap protokol kesehatan ya.
Pak. Meskipun agak kita jaraknya jauh nih Pak, jadi aman.
Karena jaraknya.
Cukup jauh ya, lebih dari 2 meter, ya 2 meter lebih lah kira-kira ini.
Saya berani untuk keluarkan maskernya.
Tapi lebih afdol sebetulnya tetap pakai.
Betul, betul Pak. Nah, yang juga jaraknya agak jauh dari kita ini Pak Menteri.
Ada Bang Willy Aditya, Wakil Ketua Badan Legislasi DPR RI. Selamat malam, Bang Willy.
Selamat malam Bung Rehat, selamat malam Pak Johnny Plate, Menteri yang luar biasa.
Dan juga ada Pak Irwansyah, Akademisi Komunikasi Universitas Indonesia.
Pak Irwansyah, selamat malam.
Selamat malam Mas Reinhardt, selamat malam Pak Menteri, dan selamat malam Mas Willy.
Baik, malam hari ini Bapak-Bapak sekalian kita bahas semangat untuk pindah ke era TV digital atau masuk ke digitalisasi penyiaran.
saya akan langsung ke pak menteri dulu
Pak Menteri, ini kan pemerintah terus berupaya sebetulnya untuk mendorong agar kita segera migrasi ke era TV digital.
Mungkin perlu juga disampaikan bagaimana ini Pak Menteri, sebetulnya mengapa kita penting sekali untuk segera.
Melakukan digitalisasi penyiaran.
Apalagi kalau kita melihat tampaknya kita cukup tertinggal ini Pak, bahkan dengan negara-negara tetangga di Asia Tenggara sendiri.
Ya, begini ya. Yang pertama juga ini di masa COVID-19, pandemi COVID-19 ini ada aspek lainnya yang harus kita lihat ya.
Kalau diambil manfaat dari dampak COVID-19, maka ada dampak satu yang penting bagi kita, yaitu akselerasi transformasi digital.
Karena COVID-19 memberikan dampak.
Di mana ruang digital itu sekarang menjadi ruang yang harus kita isi bersama-sama.
Nah, dalam kaitan dengan transformasi digital, menjadi penting salah satu di situ adalah transformasi dari analog ke broadcasting, ke digital broadcasting.
Kalau ditanya apa alasannya, ada banyak sekali. Setidaknya ada 6 alasannya.
Tapi yang paling mudah barangkali untuk dapat dimengerti, yang pertama tadi masyarakat sudah sampaikan dengan beralih dari analog ke digital.
Pasti kualitas layanannya pasti lebih bagus.
Kualitas gambar juga lebih baik.
Kualitas gambar, kualitas siar, kualitasnya pasti lebih bagus.
Tapi yang penting sebenarnya adalah yang pertama pemanfaatan spektrum frekuensi yang lebih efisien.
Kita dengan dilakukannya migrasi dari analog ke digital, maka ada penghematan frekuensi spektrum yang disebut dengan digital dividend.
Itu sekitar 100.
112 MHz frekuensi itu memberikan dampak penerimaan negara yang besar sekali.
Yang akan memberikan dampak penciptaan lapangan pekerjaan yang luar biasa sekali di.
Apalagi saat sekarang di mana ekonomi digital, salah satu ekonomi digital yang berkembang pesat itu di Indonesia.
Jadi secara makro juga ada keuntungan bagi negara yang didapat dengan kita masuk ke Eropa.
Kedua bagi konsumen TV itu sendiri.
Konsumen TV itu sendiri yang selama ini.
Yang produksi perangkat TV yang dijual kepada masyarakat itu TV pintar atau smart TV.
Sedangkan mereka membeli smart TV.
Tapi tidak bisa mengakses.
Tetapi belum bisa memanfaatkan sepenuhnya ya fitur-fitur atau manfaat yang ada di Smart TV.
Karena broadcastingnya atau siarannya masih analog. Ya.
Nah, ini tentu juga perlu ada perlindungan terhadap haknya konsumen.
Nah, di samping itu juga kita lihat bahwa untuk kepentingan industri pertelevisian itu sendiri.
Nah, itu bagaimana itu Pak Menteri?
Nah, itu apa? Pada saat sekarang TV free to air mendapat tantangan banyak sekali. Ya.
Digitalisasi free to air akan membantu ya industri televisi untuk menghindari sunset, menghindari ke masa terbenamnya.
Nah, kenapa? Karena pendatang baru melalui over the top sekarang luar biasa.
Yang bahkan jauh lebih efisien.
Dan yang bisa melaksanakan siar televisi atau sejenis penyiaran ya secara digital.
Sekarang ini kita jangan kaget kalau Apple ya mempunyai Apple TV.
Kita banyak menonton yang sejenis dengan TV seperti YouTube ya, dan lain sebagainya.
Yang begitu memberikan persaingan.
Justru dengan kita bermigrasi dari analog ke digital.
Akan ada penghematan.
Nah, akan ada manfaat yang lebih di mana nanti multi platform ya, itu bisa digunakan oleh stasiun TV.
Untuk bersaing secara lebih fair, lebih sehat, playing field yang lebih baik.
Untuk menjaga koeksistensi industri itu sendiri.
Jadi bukan justru digitalisasi itu justru membahayakan bagi eksistensi TV-TV lokal gitu.
Justru digitalisasi ini untuk menghindari agar industrinya tidak masuk ke.
digitalisasi ini untuk menghindari agar industri itu tidak masuk ke masa terbenam
Justru ini untuk membantu agar koeksistensinya bisa terjaga dengan pendatang baru yang disebut dengan over the top business.
Belum lagi karena negara-negara tetangga kita ya, atau negara-negara di dunia termasuk negara tetangga kita.
Yang sudah bermigrasi ke televisi digital atau broadcasting penyiaran digital.
Ya, akan memberikan dampak ya interferensi frekuensi di wilayah perbatasan.
Nah, pada saat negara tetangga menggunakan frekuensi digitalisasi TV.
Kita masih menggunakan analog system, akan terjadi interferensi.
Dan pada saat terjadi interferensi, tentu dari ITU, dari International Telecommunication Union.
Ya, tentu berpihak kepada digitalisasi.
Karena kita sebelumnya sudah mempunyai komitmen untuk bermigrasi ke digitalisasi mulai dari tahun 2015.
Yang sampai sekarang belum, seharusnya 2018 itu analog switch off sudah harus.
Jalan. Nah.
Kita membantu untuk percepatan ya, percepatan migrasi ini.
Agar tadi menjaga juga koeksistensi dari industri itu, menjaga kepentingan konsumennya.
Ya, menjaga juga kepentingan publik dari sisi pemanfaatan spektrum frekuensi yang lebih baik ya.
Di samping juga menjaga relasi antar bangsa di wilayah perbatasan.
Ya, baik, baik.
Apalagi satu lagi Reinhardt yang penting.
Pada saat sekarang, pemerintah sekarang mendorong transformasi digital.
Pada saat pemerintah mendorong transformasi digital, tentu ya kita mengundang semua pihak yang akan masuk dan terlibat di dalam digitalisasi ya.
Untuk searah jalannya dan kebijakan pemerintah.
Dan jangan mengambil kebijakan yang berlawanan arah dengan kebijakan pemerintah.
Ya, begitu kita mengambil kebijakan yang berlawanan arah dengan kebijakan pemerintah.
Akan semakin lama nanti tertunda.
Tidak saja semakin lama.
Kita menabrak kebijakan yang justru akan membantu industri.
Oke, jadi ada banyak sekali manfaat tadi sudah dipaparkan langsung oleh Pak Menteri.
Tinggal bagaimana sekarang kita bicara soal legislasinya ini kan kalau begitu ya Pak.
Kita tanyakan ke Bung Willy Aditya kalau begitu. Bagaimana ini Bung Willy?
Jadi kalau yang tadi dipaparkan oleh Pak Menteri, Pak Johnny G Plate, memang banyak sekali keuntungan yang bisa kita dapat dengan digitalisasi penyiaran.
Dan memang tampaknya sudah harus kita menuju ke arah sana dan harus segera diwujudkan.
Tinggal bagaimana kemudian dinamikanya ini di DPR.
Bagaimana Bang Willy mungkin bisa paparkan kepada kami dinamikanya seperti apa?
Ya, Bung Reinhard, tentu apa yang disampaikan oleh Menteri Johnny Plate tadi suatu hal yang perlu kita apresiasi ya.
Kenapa? Karena ini kan sebuah keniscayaan untuk melakukan transformasi dari teknologi analog kepada teknologi digital.
Nah, bahkan sekarang kalau kita mau jujur, kita seperti katak dalam tempurung.
Orang semua bertransformasi, kita asik sendiri aja gitu.
Seolah olah kita masih cukup nyaman dengan situasi yang ada.
Nah, kalau saya berbicara secara terbuka tentang apa yang terjadi di DPR, ini kan suatu hal yang seperti trauma tersendiri bagi DPR ya.
Kenapa? Karena secara komitmen pemerintahan seperti apa yang dibilang oleh Pak Menteri tadi,
Ini sudah meletakkan fondasi fondasi yang luar biasa.
Nah, ini memang di periode sebelumnya, periode 2014-2019 itu pembahasan undang-undang penyiaran di DPR RI, khususnya Komisi 1, itu sudah hampir selesai.
Nah, ketika dimasukkan ke Baleg ternyata di suatu hal yang sifatnya lebih tarik menarik lah.
Kepentingan. Proses politik begitu ya?
Ada empat isu yang kemudian menjadi sangat krusial dibahas di masa periode sebelumnya.
Apa itu tentang pengelolaan saluran, tentang digital dividen yang Pak Menteri tadi bilang. Yang ketiga tentang investasi asing, yang keempat jangka waktu pengelolaan.
Nah, akhirnya mandek ini, tidak memiliki titik temu.
Karena apa? Karena tentu ada manuver-manuver ya, saya membaca risalahnya ya, dari beberapa kelompok yang saya lihat ini kemudian kalau kita luruskan apa yang dibilang oleh Pak Menteri tadi, inilah yang kemudian menjadi hantu-hantu yang bergentayangan.
Menghambat proses pembangunan yang berkemajuan.
Nah, sampai hari ini kemarin di paripurna penutupan itu disahkan.
Revisi prolegnas prioritas, rancangan undang-undang penyiaran itu sama sekali tidak berjalan.
Bahkan dia direlokasi ke
Tapi kita patut bersyukur karena apa? Jangan putus asa, jangan patah arang. Kita memiliki rencana legal standing di dalam rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Baik, nah Bang Willy tahan di situ.
Nah, kalau kemudian sekarang masuk ke dalam RUU Omnibus Law.
Nah, ini kan tadi kalau Bung Willy katakan jangan khawatir.
Nah, ini seberapa kuat jika kemudian masa depan TV digital kita di bawah Omnibus Law dengan tidak ada di RUU penyiaran yang tadi terpental lah begitu kira-kira ke tahun 2021 tadi ya, Bang Willy.
nanti kita bahas tapi usaha jadwal berikut kami akan segera kembali
Termasuk juga akan ke Pak Irwansyah untuk mendengarkan apa pendapat Pak Irwansyah soal apa manfaat dan juga apa yang harus kita siapkan untuk masuk ke migrasi siaran TV.
terima kasih pak fadli
terima kasih pak fadli
Anda kembali.
Di Newscast saya masih bersama dengan Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia Pak Johnny G. Plate.
Ada Bang Willy Aditya, Wakil Ketua Badan Legislasi DPR RI dari luar studio.
Dan ada Pak Irwansyah, akademisi komunikasi dari UI.
Sebelum nanti saya akan ke Pak Menteri dan ke Bang Willy lagi, saya ke Pak Irwansyah dulu.
Pak Irwansyah, tanggapan Anda seperti apa, Pak Irwansyah?
Dari diskusi yang tadi sudah berlangsung dan.
Apa saja sebetulnya yang perlu disiapkan oleh kita?
Semua untuk segera bisa.
Bermigrasi ke siaran.
Digital ini, Pak?
Saya sih melihat bahwa.
Pemerintah untuk mengarah.
Ke migrasi analog ke digital itu.
Sudah cukup tinggi.
Dan semangatnya boleh dikatakan.
Apalagi dengan Pak Menteri sekarang ini.
Kita berharap akan semakin.
Lebih baik. Nah, yang kita
Tadi yang disampaikan oleh.
Bahwa ini persoalannya.
Tidak selesai ketika hanya.
Dengan sebuah proses.
Saya mengatakan demokrasi.
Digital karena kita memberi kebebasan.
Kepada DPR untuk membangun.
Sebuah proses legislatif.
Hambatan itu malah sebenarnya.
Datang dari tubuh.
Oleh karena itu saya.
Mendukung Pak Menteri.
Sebagai diberi tanggung jawab.
Negara ya untuk sebenarnya.
Kalau bisa melakukan.
Sinkronisasi dengan membuat.
Sebuah perpu karena ini.
Kalau ditunda lagi sampai tahun 2000.
Berarti panjang sekali.
Perjalanan dari 2000.
Pasal-pasal yang muncul.
Di RUU penyiaran yang lama.
Dan kemudian yang masuk.
Di dalam RUU Omnibus Law.
Dimasukkan dalam perpu.
Yang kemudian akan.
Kalau Perpu itu berjalan tahun 2020.
Sekarang, maka tahun 2020.
Itu kan akan menjadi sebuah
Apakah akan disahkan lebih lanjut?
Akan ada perubahan atau tidak.
Jadi saya kira.
Kepentingan publik itu jauh lebih tinggi.
Dibandingkan dengan kepentingan industri.
Jadi teman-teman di DPR.
Semangatnya itu kan masih.
Perdebatan apakah ini.
Kepentingan industri atau kepentingan publik.
Kepentingan publik sekarang.
Sudah boleh dikatakan.
Sangat diterpa dengan.
Kita lihat bagaimana.
Terutama yang teredukasi.
Yang memiliki kemampuan ekonomi lebih baik.
Itu akan memilih konten OTT.
Dibandingkan dengan konten-konten.
Yang semakin terpuruk.
Di media-media televisi yang sekarang ini.
Masih berbasis analog.
Kita selalu dianggap.
Untuk menerima proses.
Kita dianggap masih memiliki.
Banyak televisi-televisi yang.
Sementara kita bisa melihat ini banyak sekali yang.
Sudah berkembang ke arah digital.
Oke, Pak Irwansyah, jadi menurut Anda apa?
Kepentingan publiknya untuk kita segera.
Bermigrasi ini seperti apa?
Itu apa? Apa manfaat yang kemudian
Masyarakat perlu tahu bahwa kita sudah.
Tertinggal dan kalau kita terus menerus seperti ini.
Tidak segera migrasi.
Ada banyak kerugian yang kita dapatkan.
Konsep yang paling utama itu adalah.
Dengan terpaan siaran-siaran dari.
Ott dan kemudian.
Yang terjadi dengan konten-konten siaran.
Itu akan semakin memperlemah.
Kepribadian kebangsaan kita.
Kita bicara ini adalah.
Tapi kepentingan publik ini harusnya.
Walaupun tidak berlebih-lebihan, tetapi kita
Bicara negara kita ini negara berdaulat.
Kita punya banyak konten-konten.
Yang sekarang ini.
Televisi-televisi asing yang bersiaran.
Baik berjaringan atau.
Mereka juga menggunakan OTT.
Kira kepentingan publik dan kedaulatan.
Bangsa itu harus dinomorsatukan.
Untuk mendukung proses.
Migrasi ke arah digital ini.
Jadi tidak semata-mata demi kepentingan.
Industri yang tidak mau.
Tetapi juga harus mementingkan.
Bahwa siaran-siaran yang
Ada di televisi analog sekarang ini kan.
Lebih banyak basisnya.
Konten-konten yang kemudian harus.
Diberi amunisi dengan iklan.
Kue iklan itu kan semakin berkurang.
Seiring dengan proses ya digitalisasi.
Konten dari OTT dan semakin.
Banyak juga televisi-televisi.
Yang mengakunya berbasis web TV.
Itu mengambil ceruk iklan.
Yang seharusnya bisa dibagi.
Secara merata oleh.
Katakan pemain-pemain yang ada di.
Televisi Baik, Pak Irwansyah.
Tahan dulu di situ, saya ke Pak Menteri.
Pak Menteri, ada yang ditanggapi dari apa yang
Sampaikan oleh Pak Irwansyah juga tadi oleh Bang Willy ya soal.
Masuk ke Omnibus Law ini juga soal.
Ternyata dampak kerugiannya.
Banyak juga kalau kita terus menerus.
Ada di zona ini ya Pak Menteri.
Tidak segera migrasi ke TV digital.
Kalau kita tidak, tadi saya
Sampaikan dari sisi industri ini.
Sunset industry. Ya. Tapi betul.
Sekali apa yang disampaikan oleh.
Memang di undang RUU penyiaran.
Itu diundur. Ada banyak.
Substansi yang kita bicarakan di RUU.
Penyiaran. Tapi terkait.
Substansinya sudah ada.
Di Omnibus Law.
Ada beberapa pasal di situ ya.
Yang terkait dengan Omnibus Law.
Dan saya kira begitu nanti kita berharap ya.
Bahwa Omnibus Law atau undang-undang.
RUU Cipta Kerja ini bisa segera disahkan.
Dan begitu itu disahkan.
Analog switch off itu akan segera mulai.
Jadi tidak ada masalah ya Pak kalau kemudian.
Dari sisi payung hukum.
Dia tidak masalah dia Sama-sama undang-undang.
Sama kedua-duanya undang-undang.
Apa yang disampaikan oleh Pak Irwansyah.
Tadi itu.
Yaitu terkait dengan apa? Salah satu.
Adalah pilar-pilar kebangsaan kita.
Satu bangsa saat ini perang itu.
Bukan perang fisik lagi.
Tapi perang mengatur mindset.
Mengatur cara berpikir.
Dan kalau kita tidak menyiapkan.
Digitalisasi penyiaran dengan.
Konten-konten domestik yang kuat.
Untuk menjaga pilar-pilar kebangsaan.
Yang relevan dengan kehidupan kebangsaan.
Nanti akan dipengaruhi oleh.
Konten-konten yang ada di over the top.
Yang pengendaliannya jauh dari kontrol kita.
Dan ini sangat berbahaya ya.
Kehidupan berbangsa. Itu salah satu.
Aspek publik yang harus menjadi.
Perhatian. Itu tadi soal kedaulatan tadi.
Yang disinggung oleh Pak Irwansyah ya. Kedaulatan.
Dan soal eksistensi negara.
Keberadaan negara. Itu begitu.
Pentingnya. Di sini peran.
Salah satu peran.
Fungsi BPIP misalnya ya. Ada juga.
Ini kan terkait dengan konten.
Di atas itu, ya itu yang paling atas lah ya.
Dibawanya yang terkait dengan.
Keseharian persaingan dunia.
Usaha misalnya. Maka.
Digitalisasi broadcasting atau.
Penyiaran ya itu sebetulnya.
Bermigrasi ke digital.
Maka peluang untuk
Mengaturkan multi program.
Menjadi lebih besar. Dan ini akan
Membantu industri penyiaran itu.
Sendiri ya untuk menjaga eksistensinya.
Di dalam persaingan.
Di level yang sama.
Saya kira untuk kepentingan industri.
Penting segera kita masuk ke.
Untuk kepentingan konsumen.
Rumah tangga itu penting.
Karena mereka mempunyai hak juga.
Untuk memanfaatkan atau mendapatkan.
Siaran-siaran yang berkualitas.
Nah, untuk kepentingan negara.
Sendiri publik ya, di samping tadi.
Terkait dengan konten kebangsaan.
Tapi juga pemanfaatan sumber.
Daya frekuensi yang terbatas.
Menjadi lebih efisien dan itu.
Pemasukan untuk kepentingan negara.
Dan ya yang
Juga penting pasti penciptaan lapangan.
Pekerjaan yang lebih banyak ya.
Dengan spektrum yang bisa nanti.
Digunakan untuk berbagai kepentingan khususnya.
Itu salah satu spektrum emas.
Untuk kepentingan telekomunikasi.
Dan kepentingan telekomunikasi.
Tentu akan mendorong ya, digitalisasi.
Termasuk ekonomi digital di sana.
Nah, jadi saya kira.
Sekarang momentum bagi Indonesia, never is too late ya.
Tidak akan pernah kita katakan.
Itu terlambat, tapi menunda.
Akan mengakibatkan kita kalah.
Singapura sudah, Malaysia.
Thailand, negara-negara Asia Tenggara saja lah kita bicara. Itu sudah.
Dan kita butuh juga ya.
Kita butuh sekali spektrum frekuensi.
Sebagai informasi saja, Reinhardt.
Saat ini Indonesia menggunakan.
Spektrum frekuensi itu sebesar
Sedangkan sampai dengan tahun 2000.
Dari proyeksi kita kebutuhan frekuensi.
Berarti kita masih membutuhkan.
Frekuensi sebanyak 1310 MHz.
Ini dari digitalisasi.
Pertelevisian ini akan terjadi.
Digital dividend sebanyak sekitar
Besar sekali untuk penerimaan.
Negara dan untuk mendorong ya.
Penciptakan lapangan pekerjaan.
Dan digitalisasi lanjutan.
Nah, ini akan membantu kita dalam.
Rangka mempercepat juga ya.
Digital sebagaimana yang saat ini.
Sedang menggerakkan. Di satu sisi kita
Berhadapan dengan COVID-19, tapi dampak lainnya.
Kita juga mendorong transformasi digital.
Jadi sisi urgensinya sudah jelas.
Terpenuhi dan memang sudah penting.
Dan sudah harus segera mungkin kita.
Begitu kita sebut transformasi digital.
Di situ ada 64 juta.
UMKM dan ultramikro yang harus kita.
Juga ajak bermigrasi ke digital.
Jadi besar sekali dampaknya.
Kita ke Bang Willy lagi nih, Pak Menteri.
Bang Willy, tadi juga Pak Menteri sudah mengatakan bahwa.
Masuk ke Omnibus Law juga tidak jadi masalah.
Karena juga undang-undang. Nah, tinggal.
Bagaimana lagi-lagi di Komisi 1.
Sudah sampai di mana perkembangannya?
Ke era digital ini dalam.
Omnibus Law dan dari sisi
Urgensi juga mungkin Anda bisa mengelaborasi lebih jauh lagi.
Apa yang dijelaskan oleh Pak Menteri.
Dan Pak Irwan.
Tadi ada dua hal.
Yang harus kita catat sebelum saya lanjut.
Aspek omnibus law-nya.
Tadi Pak Menteri menjelaskan.
Bagaimana kemudian ketertinggalan kita.
Dalam sisi teknologi.
Yang kedua adalah yang sudah dilakukan.
Oleh pemerintah sejauh ini adalah.
Investasi besar dalam digitalisasi.
Yang menunda, menjegal.
Dan kemudian melakukan gerakan-gerakan.
Maka kemudian kerugian ini adalah.
Sekarang kita sudah punya satelit.
Palapa Ring 3 itu sudah.
Ini sudah harusnya dua ribu.
Itu sudah selesai.
Tahapan sudah dari 2015.
Mengajak segala macam untuk.
Melakukan migrasi, tapi tetap.
Aja pada ngeyel ya.
Tetap pada kepala batu. Nah,
Saya melihat investasi.
Yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Dan negara dalam hal ini.
Itu akan sia-sia.
Pemancar kita Palapa Ring 3 itu.
Sudah pemancar yang digital.
Nah, alat-alat penerimanya pun.
Sudah digital. Maka dalam
Hal ini kita memang harus.
Kemudian mengapresiasi pemerintah sekarang.
Tapi memang kalau.
Toh di dalam Omnibus Law ini.
Ada juga pihak-pihak.
Yang mencoba untuk menggagalkan karena.
Ada tiga poin penting.
Di dalam Omnibus Law ini.
Mengikuti perkembangan teknologi.
Dari teknologi analog.
Ke teknologi digital. Itu pasal.
Pasal kedua adalah
Itu dilakukan selama 2 tahun.
Teknis itu akan disusun dalam.
Nah, tiga hal inilah yang kemudian menjadi legal standing.
Dan kemudian yang saya
Menarik tadi yang dibacakan oleh.
Pak Irwan yaitu.
Dan kemudian public right gitu.
Dalam demokratisasi penyiaran.
Yang menikmati itu.
Dalam dua sisi.
Publik sebagai konsumen.
Menikmati siaran yang lebih.
Tadi dijelaskan oleh.
Pak Menteri yang kualitasnya.
Multi konten dan lain lain sebagainya.
Dan yang kedua adalah.
Bagaimana bertumbuh berkembangnya?
Dari sisi produsen, pengelola siaran,
Produsen kontan, pabrikan.
Ini kemudian akan tumbuh berkembang.
Nah, spirit inilah yang ada di dalam.
Cipta Kerja ya.
Nah, jadi demokratisasi penyiaran.
Dan kemudian kepentingan nasional itu.
Nah, jadi kami memang.
Di dalam Baleg, bukan di Komisi satu.
Kemarin secara sadar pimpinan Komisi.
Satu mengatakan mereka akan.
Progres Cipta Kerja karena sama-sama.
Undang-undang dan inilah sebuah undang-undang.
Sapu jagat yang menjadi andalan Pak Jokowi.
Untuk Indonesia yang berkemajuan.
Baik, saya ke Pak Irwansyah. Pak Irwansyah, ada tanggapan?
Dari Anda, Pak, untuk melengkapi diskusi kita.
Tetap kepentingan publik.
Bahwa dengan era
Tidak tahu mana.
Pilihan konten-konten yang.
Menyebabkan mereka itu teredukasi.
Dan menjadi cerdas.
Sering sekali pilihannya itu ditentukan.
Sementara televisi mengandalkan.
Institusi asing yang memberikan.
Pengukuran dengan tidak terbuka.
Metodologinya. Tapi dengan digital.
Maka publik akan
Bisa memberikan proses interaktivitas.
Melakukan review, mengatakan bahwa.
Konten ini tidak teredukasi.
Ini konten yang sebenarnya tidak mencerdaskan.
Ini konten yang bukan.
Berbasis kepada kearifan lokal.
Maka ini memberi peluang kepada publik.
Untuk lebih bisa interaktif.
Dengan pemilik televisi.
Artinya televisi yang dibangun.
Sekarang ini dengan sistem analog itu.
Tidak memberikan kesempatan.
Kepada yang namanya audiens.
Ya, itu untuk memberikan.
Kontribusinya secara lebih nyata.
Tetapi dengan posisi migrasi.
Ke arah televisi digital.
Maka interaktivitas bisa.
Dibangun dan kemudian.
Publik bisa memberikan.
Dan standarisasi yang harusnya dilakukan.
Semangat untuk bisa berkontribusi.
Apalagi dengan digitalisasi yang disebut dengan.
Produsen dan konsumen.
Halayak televisi itu tidak semata-mata.
Tetapi mereka bisa menjadi subjek dalam.
Proses produksi konten yang akan.
Diputar ataupun yang akan.
Belum lagi banyak yang akan.
Terbangun seperti startup.
Bisnis seperti dikatakan.
Oleh Pak Menteri tadi, yang basisnya.
Adalah tidak pakai.
Membatasi segmentasi pasar.
Dari televisi digital tersebut.
Sesuai dengan target dari.
Halayaknya, target dari kontennya.
Selama ini kan kita melihat.
Bagaimana televisi analog itu.
Distribusinya massal, makanya.
Disebut dengan broadcast.
Sementara kalau dia sudah basisnya digital,
Itu akan narrow cash. Akan.
Oke, jadi Anda juga melihat memang sangat penting.
Untuk kita segera melakukan.
Imigrasi siaran digital, Pak Irwansyah?
Ya, bukan hanya sekedar.
Penting, Mas Reinhardt. Ini adalah sebuah
Prioritas. Kepentingan bangsa harus.
Diletakkan di atas segala-galanya.
Tapi di balik kepentingan bangsa ini.
Ada kepentingan publik yang harus diperhatikan.
Oleh karena itu pemerintah.
Dan lembaga legislatif itu.
Harus menjembatani proses.
Kepentingan bangsa dan kepentingan publik ini.
Usai jeda saya ingin mendengar tanggapan.
Dari Pak Menteri.
Pak Johnny G Plate soal kemudian.
Bagaimana menjawab pihak pihak
Yang selalu mengatakan atau ada yang.
Berpendapat bahwa kita belum siap.
Sebetulnya untuk masuk ke.
Migrasi TV digital atau mungkin.
Pihak-pihak yang berpolitik tanpa bola.
Tadi sih oleh Bang Willy, itu bagaimana?
Pak Menteri. Nah, sebenarnya kita sudah.
Kesiapan kita sudah seberapa jauh untuk menuju ke sana?
Kita bahas nanti ya, usai jeda kami akan segera kembali.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir.
Dari dialog soal jalan terjal.
Migrasi siaran digital, tapi mudah-mudahan.
Tidak terjadi lagi setelah ini ya, Pak Menteri.
Karena kita menuju jalan cepat tadi kalau Pak Menteri katakan.
Kita menuju jalan cepat untuk segera.
Siaran digital. Nah, untuk jalan cepat itu.
Pak Menteri juga dibutuhkan kesiapan infrastruktur.
Dan lain sebagainya. Seringkali kemudian ada.
Pihak-pihak yang mempertanyakan soal.
Kesiapan kita bahkan mempertanyakan bahwa mengatakan.
Ini kita sebetulnya belum siap kok untuk.
TV digital ini. Nah, jawaban dari
Menkominfo seperti apa itu Pak Menteri?
Siaran digital ini kan saat ini.
Yang terjadi kan simulcast ya.
Ya, simulcast itu.
Berarti ada unsur digitalnya.
Dan itu berarti memang sudah ada.
Infrastruktur untuk mendukung.
Siaran digital di Indonesia.
Masalah di Indonesia ini selalu dari dulu ya.
Di bidang di sektor infrastrukturnya.
Termasuk infrastruktur ICT.
Karena aja baik.
Itu untuk telekomunikasi maupun.
Memberatkan biasanya deployment.
Nah, saya mendengar.
Dan saya mengetahui ada banyak.
Membangun infrastruktur digital.
Bahkan ada yang sudah punya kamera.
Dan peralatan digital yang selama ini.
Tidak bisa digunakan karena belum.
Masuk ke digitalisasi.
Nah, kalau dengan demikian maka.
Banyak juga ya.
Industri atau perusahaan-perusahaan.
Pertelevisian yang sudah siap dengan.
Yang belum ya atau yang.
Merasa berat investasi.
Di bidang infrastrukturnya. Maka
Tentu selalu terbuka ruang.
Untuk berdiskusi atau.
Bernegosiasi secara business to business.
Bagaimana sharing infrastrukturnya. Ya.
Jangan sampai nanti.
Khususnya capex-nya mahal.
Lalu seluruh potensi.
Dan efisiensi serta masa depan.
Perekonomian digital kita terhambat.
Itu jangan sampai.
Tapi marilah kita carikan jalan keluarnya.
Baik ke spektrum.
Tentu ini bukan pemerintah yang harus mengaturnya.
Ini adalah industrinya. Ini.
Ini domainnya industri.
Dan harus dibicarakan secara bisnis to business.
Yang paling penting adalah.
Untuk pemanfaatan spektrum frekuensi.
Yang lebih bervariasi.
Dan lebih berkualitas.
Itu yang harus dijaga.
Karena industri itu tumbuh.
Kalau konsumennya tumbuh.
Kalau konsumennya tidak tumbuh.
Industrinya tentu mati.
Tapi di sisi yang lain.
Terkait dengan digitalisasi.
Ini tantangan yang luar biasa.
Dari banyak aspek.
Tidak saja aspek ekonomi yang sedang bertumbuh.
Di dalamnya tadi Pak Irwan menyebutkan.
Yang harus kita lihat potensi-potensi.
Melalui penciptaan lapangan pekerjaan.
Yang lebih besar ya.
Ekonomi digital yang bertumbuh begitu.
Di Indonesia ini.
Saya hari ini dan hari Jumat yang lalu.
Dihubungi oleh dua menteri, ya. Salah satu menteri.
Dan tadi pagi salah satu menteri dari Australia.
Yang menghubungi kita dengan.
Bagaimana untuk membangun ekonomi digital.
Dengan lebih hebat lagi.
Pentingnya untuk masuk ke.
Negara untuk melihat bagaimana mengantar.
Bangsanya masuk ke digital society.
Usaha besar transformasi digital dan
Menghantar ke digital society ini.
Dihambat oleh kepentingan yang.
Dilihatnya secara sangat jangka pendek.
Carilah jalan keluar.
Selalu bisnis industri itu mengetahui.
Dan tahu caranya bagaimana menyelesaikan.
Masalahnya. Tapi jangan sampai.
Menghambat usaha besar bangsa.
Untuk masuk ke era baru Indonesia.
Yaitu era transformasi.
Di situ pemerintah sudah jelas mendukung.
Percepatan ini begitu ya lewat.
Pemerintah sangat serius mendukungnya.
Karena apa? Ya untuk pemerintah yang pertama.
Saya secara pribadi melihat.
Yang pertama menjaga agar.
Atau penyiaran yang ada.
Sekarang harus juga mempunyai.
Kemampuan untuk hidup berdampingan.
Itu untuk industri. Itu.
Pemerintah pasti memperhatikan secara sungguh-sungguh.
Yang kedua, pemerintah akan memperhatikan.
Bagaimana mengelola sumber daya.
Spektrum yang sangat terbatas.
Karena kebutuhan kita begitu besar dalam.
Rangka menghantar kita masuk ke era.
Masyarakat digital. Dan
Kepada masyarakat itu sendiri.
Perlindungan hak publik itu harus kita jaga.
Karena memang tren masuk ke digitalisasi.
Tidak bisa dihambat.
Yaitu suatu keniscayaan.
Itu satu keniscayaan.
Baik, baik. Saya ke Pak Irwansyah sebelum nanti penutup dari Bang Willy.
Pak Irwansyah, singkat saja dari Anda. Konklusi.
Mengakhiri diskusi kita, Pak Irwansyah ini.
Sebuah keniscayaan tadi Pak Menteri katakan?
Kita harus melihat.
Bahwa bangsa yang besar itu adalah.
Bangsa yang bijak untuk bisa.
Menerima perubahan-perubahan.
Terutama dalam digital.
Jadi digital itu menunjukkan.
Berbuat jauh lebih banyak.
Jauh lebih punya peluang.
Untuk beradaptasi secara global.
Kita memang harus membangun.
Bukan berarti kita harus.
Terkungkung selalu berada dalam.
Ruang lingkup yang juga lokal.
Kita harus berani ke arah yang global.
Banyak sekali hal-hal yang
Selama ini itu diambil alih oleh
Oleh pihak global.
Terkait dengan konten-konten.
Sementara kita sendiri tidak berani.
Kearifan lokal kita ke arah global.
Proses digitalisasi yang terjadi.
Di Indonesia itu selalu.
Menjadi sebuah barrier, sebuah hambatan.
Oleh karena itu.
Kita harus siap dan selalu.
Tidak ada istilah tidak siap.
Itu hanya klise saja bagi.
Orang-orang atau pihak-pihak yang memang.
Tidak mau berkorban demi bangsanya.
Demi kepentingan yang lebih umum.
Atau kepentingan publik. Saya kira.
Ini adalah masa di mana kita tidak perlu.
Lagi menunda, tapi terus mengakselerasi.
Untuk mengarah proses demokrasi.
Yang lebih baik.
Baik, baik, Pak Irwansyah.
Dari Anda, saya terakhir ke Bang Willy.
Dari pemerintah sudah siap sekali.
Pak Menteri sudah siap sekali dari Kominfo.
Apakah ini bisa selesai atau ada target?
Seperti apa, Bang Willy?
Ya, rancang undang-undang Cipta Kerja.
Itu kita targetkan.
Tahun ini selesai.
Memang sebelumnya ada.
Presiden bilang 100 hari.
Tapi ini sudah lebih satu.
Hari saya lembur terus.
Untuk ini bisa selesai.
Kenapa? Ini solusi yang bijak.
Solusi yang arif bijaksana ya.
Kalau toh memang ada.
Upaya-upaya dari kemudian.
Menjegal ini, inilah yang kita.
Orang-orang yang bermental kardus ya.
Tidak mau bangsa ini maju.
Kita sudah maju terus ditarik lagi.
Saya terakhir menggarisbawahi.
Apa yang disampaikan oleh Pak Menteri.
Tadi, kita juga harus memberikan.
Bahwasannya siapa yang sudah berinvestasi.
Tadi dibilang siap tidak siap.
Toh Palapa Ring 3 sudah sangat siap.
Pemancarnya sudah digital gitu.
Penerimanya sudah digital.
Artinya negara kita sudah.
Berinvestasi sangat maju.
Artinya itu siap. Tinggal bagaimana ini ada.
Pengusaha-pengusaha yang kemudian menjegal ini.
Harus ditindak tegas.
Dan kemudian yang sudah berinvestasi harus.
Diapresiasi sehingga dia menjadi.
Stick and carrot yang benar-benar.
Dan terakhir saya ingin katakan bahwasanya.
Biar kemudian rancangan undang-undang.
Memiliki niat baik untuk kemudian.
Begitu, Bung Reinhard. Baik, baik.
Pak Menteri sudah pakai masker lagi, tapi saya mau tanya terakhir lagi. Jadi tadi.
Bulan Agustus itu apa tuh, Pak?
Kita harapkan proses. target ya,
RUU Cipta Kerja bisa selesai Agustus.
September. Dan ini dalam
Hitungan hari atau hitungan bulan.
Bukan hitungan tahun lagi.
Mudah-mudahan, mudah-mudahan tidak lagi jalan terjal.
Dan jangan lupa Reinhardt ya.
Bahwa kita harus berpikir positif. Betul.
Kita harus berani.
Menghadapi satu era baru, era digitalisasi.
Dan bangsa ini bangsa besar.
Dengan langkah yang kita ngambil ini.
Adalah langkah untuk kemanfaatan bangsa.
Ya, oke, baik. Terima kasih banyak.
Mudah-mudahan tidak lagi jalan terjal tapi jalan cepat.
Betul-betul kita akan masuk segera ke.
Migrasi siaran digital.
Itu yang kita harapkan bersama.
Dengan segala manfaat yang tadi sudah kita bahas.
Banyak sejak awal. Terima kasih banyak.
Pak Menteri, Pak Johnny G Plate sudah hadir di studio kami.
Terima kasih banyak Bang Willy.
Yang sudah bergabung dari jauh-jauh dari luar.
Terima kasih banyak Pak Irwansyah.
Terima kasih banyak sudah bergabung. Kami akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.